Bagi Anda yang berencana mudik Lebaran melalui jalur pantai selatan,
Anda bisa singgah ke Cilacap, Jawa Tengah.
Di sini Anda bisa berwisata sekaligus mengenal sejarah di Benteng Pendem.
Sebuah destinasi wisata sejarah yang terletak di kawasan Pantai Teluk Penyu, Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah.
Lokasi Benteng Pendem ini terletak tidak jauh dari pusat kota Cilacap.
Hanya sekitar 15 menit perjalanan menggunakan kendaraan roda.
Dinamakan Benteng Pendem karena konstruksi benteng ini sebagian tertimbun tanah.
Pendem merupakan bahasa Jawa yang berarti tertimbun.
Benteng Pendem selesai dibangun tahun 18.
Dan difungsikan sebagai lokasi pertahanan pasukan Belanda di daerah pesisir selatan pantai Jawa.
Sejak tahun 1987 hingga kini.
Benteng yang termasuk salah satu cagar budaya di Indonesia ini.
Menjadi salah satu objek wisata andalan di Cilacap.
Kemudian ada wisata di mana masyarakat itu tidak hanya menikmati pantai saja, tetapi bisa masuk, bisa melakukan outbound, bisa santai di sini, kayak gitu. Keunikan dari Benteng Pendem ini adalah konstruksinya.
Yang terbuat dari susunan batu bata merah tanpa beton.
Meski sudah berusia lebih dari
Tahun, konstruksi benteng pendem ini masih kokoh.
Wah, yang menarik dari Benteng Pendem ini adalah salah satunya strukturnya.
Karena ini semua dibangun dengan batu bata merah tanpa tulangan.
Sehingga misalnya ya, di lantai yang saya pijak ini adalah lantai kedua.
Tapi ini semua adalah bata, tidak ada tulangan besinya, tapi begitu kuat.
Benteng ini dikelilingi parit yang cukup lebar.
Mulanya bertujuan untuk menghambat pergerakan pasukan musuh.
Terdapat dua jenis benteng pertahanan.
Yaitu benteng pertahanan terbuka tanpa atap.
Di mana bagian bawah dilengkapi rongga tempat mesiu.
Dan benteng pertahanan tertutup.
Ada dua jenis benteng pertahanan di sini.
Yaitu yang terbuka dan juga yang tertutup.
Ini yang tertutup jadi ada atapnya.
Jadi biasanya tentara Belanda akan berada di sini.
Kemudian akan melancarkan serangan melalui lubang kecil ini.
Pada pasukan-pasukan yang akan menyerang benteng ini.
Selain benteng, kawasan wisata ini juga dikelilingi ruang terbuka hijau.
Yang menjadi tempat pilihan komunitas.
Dan anak-anak bersantai dan bermain.
Yang menarik di sini itu karena gedungnya kali ya.
Ini kan apa namanya unik gitu ya.
Terus juga selain untuk mengenalkan sejarah ke anak-anak itu.
Ini kan bangunan-bangunan itu masih asli gitu loh.
Jadi tempatnya juga kan asri gitu.
Benteng Mendem Cilacap dibuka untuk umum setiap hari.
Tiket masuk dikenakan biaya Rp7.500 per orang.
Tanpa batasan waktu.
Belajar sejarah jadi sangat menarik ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.